Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di sekitar gedung DPR RI Jakarta. Dito,
Selamat sore, bagaimana eskalasi massa saat ini yang melakukan aksi di belakang gedung DPR RI?
Apakah semakin bertambah?
Ya, halo, selamat sore Aldi. Saat ini saya berada di sisi pagar sebelah barat dari kompleks DPR.
Di mana di belakang saya Anda bisa lihat ada sejumlah pihak kepolisian.
Mereka berjaga-jaga untuk mencegah para demonstran atau massa yang berusaha terus masuk ke dalam wilayah gedung DPR.
Anda bisa lihat saat ini mereka masih menerima lemparan batu.
Anda mungkin bisa lihat di depan mereka banyaknya puing-puing batu hasil dari lemparan massa yang ada di luar kompleks DPR ini.
Perlu saya sebut bahwa memang masa ini terlihat mayoritas adalah pelajar.
Karena banyak juga yang masih menggunakan seragam.
Dan untuk masalah amunisi mereka atau batu yang digunakan.
Kebetulan mereka saat ini terkonsentrasi di dekat perlintasan Jalan Palmerah Timur.
Sehingga memang di situ banyak sekali kerikil dan batu yang digunakan untuk bantalan rel kereta api.
Sehingga mereka, saya lihat beberapa kali memang mundur ke belakang ke arah rel kereta api.
Terus untuk mengambil batu untuk dilontarkan ke arah aparat yang sedang berjaga.
Dan untuk berusaha supaya mencegah mereka masuk ke dalam kompleks DPR.
Memang tadi para pelajar tembak dengan gas air mata, tapi memang itu hanya membubarkan.
Mereka sesaat karena mereka terus melempari aparat yang berjaga dengan batu tiada henti. Ngajarah adanya Budi, Topa, namanya Topa lah. Rajin ya. Topa. Ngeliat ini kok ya terus ngaduknya sudah ke sana Pak, pas lagi ngaji. Itu mau pesantren. Pak, pesantren. Mau pesantren. Hah? Ya baik, Aldi, saya lanjutkan.
Saat ini memang pihak kepolisian terus menghimbau kepada massa untuk segera membubarkan diri. Mereka minta massa supaya pulang saja.
karena mereka terus melempari aparat yang berjaga dengan batu setiap hari
Tapi sekali lagi memang banyak pelatih juga siap dengan menggunakan juga selain itu.
Menggunakan tampaknya seperti kayak pasta gigi di bawah mata untuk mengurangi efek dari.
Gas air mata itu sendiri yang berdasarkan pengalaman sangat menyengat.
Baik, kita akan coba lihat untuk mendekat lagi.
Jadi sejak pagi hari hingga sore hari ini oleh para massa yang kebanyakan pelajar.
Apakah kemudian polisi sudah berhasil mengamankan atau menindak beberapa provokator?
Yang mungkin berada di tengah-tengah massa.
Ya, terkait informasi apakah pihak kepolisian sudah mengamankan para pelajar.
Tapi memang tidak ada pelajar yang dibawa masuk ke dalam kompleks DPR itu sendiri.
Tapi memang informasi yang saya peroleh bahwa memang sempat dilakukan pencegatan.
Kepada sejumlah kelompok atau massa yang berusaha mendekati gedung MPR.
Dan memang mereka dialihkan atau bahkan mereka dihentikan.
Dan untuk
Dibawa ke Polda untuk diperiksa.
Tapi memang untuk apakah di sini apakah sudah ada tersangka atau ada pihak yang diamankan oleh kepolisian.
Saya belum dapat memastikan, Aldi.
Dito, tetap berhati-hati dalam menyampaikan laporan Anda.
Sebetulnya para pelajar yang datang ke gedung DPR pada sore hari ini.
Dengan bagaimana mereka kemudian bisa datang ke gedung DPR?
Apakah menggunakan bis yang disewa secara massal begitu atau datang bagaimana, Dito?
Aldi, saya tahu.
Bahwa memang ada sejumlah massa yang menggunakan kendaraan umum.
Mereka charter untuk berpergian di sini.
Tapi memang sampai di tengah perjalanan memang ada sejumlah kendaraan yang dicegat.
Sehingga memang massa juga akhirnya memutuskan untuk berjalan kaki menuju ke kompleks DPR ini melalui Jalan Palmerah karena.
Untuk menuju jalan apa.
Kompleks DPR dari Jalan Gatot Subroto.
Sudah tidak dimungkinkan lagi.
Karena memang sejak tadi.
Siang pihak kepolisian sudah
Atau barikade beton. Selain itu juga menjaga.
Pihak kepolisian juga lebih banyak dikonsentrasikan.
Di situ mengingat bahwa memang.
Kemarin juga terjadi kericuhan yang
Cukup besar di sana.
Sehingga memang untuk WNI di sini.
Dari Pak pengamatan saya tadi sempat.
Kurang mendapat perhatian yang.
Sedemikian rupa sehingga memang sempat terjadi.
Massa berhasil menjebol.
Pagar dari sisi barat.
Di kompleks DPR ini sendiri.
Sampaikan bahwa memang.
Anda bisa lihat, mungkin bisa terdengar suaranya.
Itu ada kereta.
Sebentar lagi akan melintas.
Memang saya akui masak.
Mereka berkumpul di belakang.
Perlintasan rel kereta api.
Kita bisa lihat situasi sudah sedikit mulai.
Mengendur, artinya memang.
Massa yang melempari batu.
Ke arah pihak aparat sudah berkurang.
Karena memang ada pelintasan kereta api.
Tapi memang biasanya.
Kalau dari pengamatan saya.
Sesudah ini mereka akan kembali.
Membawa batu yang lebih banyak untuk dilontarkan kembali.
Kepada pihak aparat keamanan.
Berjaga di dalam kompleks dan juga kami wartawan.
Dan juga pihak pihak lain.
Yang ada di sekitar sini.
Dito, massa atau konsentrasi massa ini kan berada di belakang.
Gedung DPR, artinya sangat dekat.
Ke Stasiun Palmerah.
Begitu, ini sedang jam-jam sibuk.
Operasional Stasiun Palmerah saat ini?
Ya Aldi, untuk operasional stasiun yang terdekat di sini adalah stasiun Palmerah.
Jika berdasarkan pengamatan saya aja.
Memang jika ada perlintasan kereta api yang memang ditutup.
Artinya memang kereta api masih dapat berfungsi.
Atau dapat digunakan oleh para komuter.
Terutama yang menuju ke arah stasiun Palmerah.
Dan juga ke arah Tangerang Selatan ataupun juga Tangerang.
Kami masih terus akan memantau informasi lanjut.
Karena memang rekan saya, Siva Maulida, dia berada di luar.
Dia sedang mencari informasi lebih lanjut terkait bagaimana.
Penanganan pihak kepolisian.
Nah, sebentar saya bisa lihat bahwa memang saat ini jalanan sudah dibuka.
Artinya memang sudah ada lalu lintas, Anda bisa lihat di belakang saya.
Beberapa kendaraan sepeda motor mereka melintasi Jalan Palmerah.
Stasiun Palmerah sepertinya.
Tapi memang terbatas tampaknya karena memang mereka masih bercampur dengan massa.
Yang masih berkumpul, terkonsentrasi di sisi barat dari kompleks DPR ini sendiri.
Oke, ini kami juga melihat massa sepertinya ada yang berdiri di sekitar perlintasan rel kereta api.
Nampaknya Dito di situ.
Ya, betul Aldi, memang tadi sekitar pukul 15 tadi sempat juga dilakukan aksi bakaran di mana tadi.
Massa membakar satu unit sepeda motor agar tadi kita juga berhasil mengamankan.
Untuk mendapatkan gambar tersebut. Tadi massa juga melakukan, selain itu juga.
Melakukan perusakan di pagar gedung DPR. Tadi saya juga sempat melihat mereka.
Berusaha membakar ada semacam tenda atau terpal pagar itu sendiri.
Memang untuk membuka akses atau pagar yang ada di sisi barat dari gedung DPR ini sendiri.
Tampaknya mereka tidak akan puas sampai berhasil masuk. Sampai sejauh ini.
Kami belum berhasil mendapatkan apa tuntutan dari massa ini sendiri, karena memang tidak ada dilengkapi.
Dengan orasi atau apa. Jadi saya melihat bahwa memang mereka juga tidak dikoordinasi oleh satu.
Orang pihak, sehingga memang apa yang mereka lakukan ini bisa dikatakan cenderung sporadis.
Oke. Ya, jika aktivis mahasiswa memang ada orator kemudian menyuarakan apa yang diaspirasikan.
Oleh mahasiswa, jika aksi pelajar ini nampaknya tidak ada orator begitu ya yang kemudian mencoba.
Mungkin berdialog atau menyampaikan aspirasi dari pelajar ini, nampaknya semua sama begitu.
Tidak ada yel-yel yang diteriakan juga nampaknya.
Ini peringatan polisi masih agar massa membubarkan diri ya dari belakang gedung.
Yang Anda dengar yang tersebut adalah sebenarnya himbauan dari pihak kepolisian.
Ya, saya lanjutkan, Aldi. Dari suara teriak-teriakan itu sebenarnya adalah suara dari pengeras suara yang dibawa oleh pihak kepolisian.
Atau Raisa atau pengurai massa. Yang tadi berbicara adalah Kapolres Jakarta Pusat, yaitu Hari Kurniawan.
Memang dia menghimbau kepada pelajar sini untuk dapat membubarkan diri. Mereka minta supaya segera pulang.
Ke rumah karena memang aktivitas mereka sudah mengganggu arus lalu lintas dan juga keselamatan.
Para pengguna jalan. Karena seperti Anda bisa lihat, lalu lintas masih jalan. Anda bisa lihat.
Kendaraan, sepertinya kendaraan Fortuner baru saja melintas dan di belakangnya juga terdapat sejumlah kendaraan yang berusaha merangsek.
Menerobos dari kerumunan. Oke, baik. Baik. Aldi, informasi terbaru, tampaknya kita lihat ada konsentrasi massa datang dari arah selatan.
Dari arah Palmerah. Baik. Mereka datang meneriakkan yel-yel, bendera, saya lihat jumlah mereka cukup banyak.
Melebihi bahkan mungkin bisa capai 1.000 orang. Mungkin ini adalah masa setelah mengetahui ada aksi kericuhan di sini.
Yang mungkin terpancing.
Dan ikut-ikutan. Kami himbau kepada penonton untuk tidak datang ke lokasi ini untuk sementara. Jauhi lokasi ini. Di sini tidak aman.
Baik, dan Dito, ini kami juga mendapatkan informasi. Kita masih belum tahu apa yang akan dilakukan oleh massa yang baru datang ini.
Saat ini kita bisa lihat bahwa memang massa yang tadinya ada di depan gedung pagar MPR DPR sendiri sudah berkumpul dengan massa yang baru datang.
Ya, ini kami dapatkan informasi, Dito, dari kami lansir dari detik.
Di sini arus lalu lintas dari tol dalam kota dari arah Halim menuju Cawang.
Ini ditutup sementara dan memang ada sejumlah pelajar yang terlihat di kawasan Pancoran yang menyetop mobil dan sempat meminta sumbangan dari kendaraan yang lewat. Begitu masa ini kemudian ingin mengarah ke gedung DPR begitu.
Ya, tadi seperti dilaporkan juga oleh koresponden kami, Arya Dita Utama, masih terdapat konsentrasi massa yang bertambah.
Tampaknya konsentrasi massa yang tadinya di depan pagar, tampaknya mereka sudah mulai meninggalkan lokasi. Mereka bergerak ke arah Palmerah.
Tampaknya kita masih melihat apa yang akan terjadi. Tapi tampaknya memang saat ini kompleks ini sudah tidak ada yang melakukan pelemparan batu.
Sudah mundur ke belakang, bahkan saya mereka sudah lari.
Sisi timur situ. Pihak Brimob ada yang kami lihat pergerakan. Kita mau lihat apakah mereka akan.
Tidak, tidak, ternyata tidak. Mereka tidak jadi maju.
Baik, tadi barusan dari pengeras suara Raisa atau mobil pengurai massa tadi Kapolres Jakarta Pusat Hari Kurniawan baru menyampaikan rasa apresiasinya.
Atau terima kasih kepada massa yang sudah mulai mengurangi intensitas lontaran batunya mereka.
Dan memang sudah sebagian yang.
Kita berharap bahwa situasi ini dapat segera dikendalikan. Artinya massa segera membubarkan diri dengan tenang, dengan tertib dan juga pihak kepolisian.
Tidak perlu sampai melakukan tindakan lebih represif lagi.
Kepada mereka mengingat bahwa memang mayoritas dari mereka adalah pelajar atau masih di bawah umur.
Sehingga memang perlu juga dipertimbangkan hal tersebut apabila nanti mau ambil tindakan lebih lanjut oleh pihak kepolisian.
Baik, tampaknya kita lihat.
Massa yang tadi.
Barusan dari.
Perlintasan rel kereta api tadi barusan dibunyikan untuk ditutup, tapi memang saya melihat bahwa tidak ada kereta api yang melintas.
Saya belum dapat informasi apakah memang perjalanan kereta api mengalami gangguan atau tidak dengan adanya kericuhan hal ini.
Ya, tampaknya massa sudah kembali melakukan pelemparan batu lagi ke arah kita.
Ya, Dito, hati-hati saat melaporkan, Dito.
Kita akan mundur sejenak.
Untuk memastikan kita berada di lokasi yang lebih aman.
Ya, baru saja ada batu.
Menghampiri kaki saya, baik.
Dan tadi memang juru kamera saya juga bisa disebut salah satu korban karena memang tadi juru kamera saya juga tadi mengalami pelemparan batu yang mengenai kepalanya sehingga memang bocor.
Tapi dia memutuskan untuk terus melaporkan di sini karena memang sudah menjadi tugasnya sebagai juru kamera.
Kita akan berusaha memang melaporkan informasi terbaru kepada pemirsa yang ada di rumah.
Ya, seperti Anda bisa
Massa terus melempari dengan beringas.
Bahkan kita juga sudah incar.
Ya, Dito, pastikan Anda melaporkan dalam posisi yang aman.
Jangan sampai terkena lemparan batu.
Boleh agak mundur mungkin.
Ya, pemirsa, Anda bisa melihat di layar televisi Anda. Ya baik Aldi, terima kasih atas perhatiannya.
Ini di sebelah kiri adalah video dari drone.
Dari atas bagaimana konsentrasi massa yang ada di perempatan belakang DPR RI, Palmerah, begitu.
Istirahat dulu, drone.
Studio, gue tarik mundur bentar ya.
Ntar kalau misalnya perlu lagi, kabarin aja.
Ya, Anda melihat ini adalah situasi di belakang gedung DPR RI.
Begitu masih terdapat konsentrasi massa di sana yang berhamburan di jalan.
Kami akan berikan informasi.
Pelajar lagi yang ikut, tapi juga sudah ada mereka yang bukan pelajar nampaknya ikut ke dalam aksi protes tersebut masih dalam rangka.